Sebenarnya tentang rancang undang-undang penyiaran ini udah lama ya, hampir udah berapa tahun ya.
Sebenarnya tentang rancang undang-undang penyiaran ini udah lama ya, hampir udah berapa tahun ya.
Saya udah hampir 7 tahun menjabat sebagai Ketua Komisi Penyiaran Indonesia, kemudian Komisioner Lembaga Negara KPI.
Jadi semua udah dibahas, bahkan sebelum itu sempat diurai berapa kali ya.
Salah satunya sebenarnya concernnya adalah konteksnya masalah digital.
Karena harus ada equal playing field ya. Artinya equal playing field ini ada bagaimana kesetaraan, kebersamaan di antara kedua pemain.
Di media mainstream seperti televisi itu harus sama dong fair dengan yang namanya teknologi digital.
Apa pun bentuk televisinya, ya kan, streamingnya.
Nah, logika itu kemudian muncul, kemudian dibahas secara komprehensif.
Apa salah satunya? Misalnya keberlindungan masalah ekonomi misalnya.
Bagaimana kalau di TV-TV selama ini kita menjaga yang namanya talent itu menjadi baik dalam sebuah perilaku penyiaran.
Termasuk tentu harapan kita di digital juga hal yang sama.
Nah, kemudian sekarang saya pikir itu memang harus karena Komisi Penyiaran Indonesia.
Saya waktu zaman saya jadi itu ketua KPI itu ada kurang lebih 1.106 televisi jenis yang kita atur.
Salah satunya dalam 600 televisi lokal, 379 TV berlangganan, dan termasuk ya 17 sampai induk jaringan TV nasional dan lain-lain sebagainya.
Bahkan radio kurang lebih ada 2097 radio.
Yang menjadi permasalahan adalah hari ini saya dengar isunya malah pada terhadap satu produk di pasal 50 yang draftnya ada di DPR menyatakan bahwa undang-undang khususnya masalah jurnalistik ya.
Menurut saya, karena saya tidak ikut lagi link dalam kondisional yang lama ya, ketika drafting dimunculkan sampai draft yang berlanjut hari ini kan begitu.
Pada prinsipnya saya yakin bahwa undang-undang itu sebenarnya adalah memudahkan masyarakat Indonesia.
Bahkan stakeholdernya harus dilindungi.
Jadi kalau undang-undang sudah mempersulit atau membuat itu repot, berarti undang-undang itu harus dievaluasi kan begitu.
Nah, menurut saya mungkin ini ada komunikasi yang harus disambungkan antara siapa user, siapa stakeholder, dan siapa mungkin civil society sendiri yang juga terlibat.
Karena bagaimanapun lembaga negara Komisi Penyiaran Indonesia adalah lembaga negara independen.
Yang adalah mewakili publik, civic society-nya.
Jadi harus dipastikan itu adalah produk publik yang menjadi harus yang dilindungi.
Di era Anda pembahasan RUU penyiaran itu tahun berapa mulainya?
Itu sudah berlanjut ya. Ketika saya di Ketua Komisi Penyiaran Indonesia itu sudah digaungkan.
Bahkan draftingnya itu udah berapa kali tetap masuk ke dalam kategori prolegnas, program legislatif nasional.
Salah satu kekuatannya adalah memperkuat infrastruktur dan suprastruktur Komisi Penyiaran Indonesia.
Yang selama ini hanya berbentuk kepada teguran, kemudian melakukan evaluasi pada industri TV setiap 10 tahun untuk apakah itu perpanjangan TV dan administrasi ya. 5.
Tahun untuk radio itu lebih kepada bagaimana pola ini jadi dipermudah waktu itu.
Sehingga konteksnya itu sudah ada shifting juga migrasi dari analog ke digital.
Tetapi waktu itu malah dicabut berapa pasalnya, kemudian dimasukkan ke dalam Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, untuk masalah shifting teknologi.
Nah, tetapi kan nggak seringan itu. Ini kan ada infrastruktur lain, ada infrastruktur lain yang harus diurai secara komprehensif.
Salah satunya itu, tiba-tiba instrumen siapa yang harus dilindungi, siapa yang harus diayomi.
Bahkan seperti apa polanya itu jelas di undang-undang penyiaran yang baru.
Nah, isu yang didengungkan hari ini malah concern terhadap kewenangan pers gitu kan.
Sudah menjadi bias dan luber ke mana-mana ini.
Anda sempat dibahas soal itu?
Tidak, itu tidak sampai concern seperti itu.
Kita nggak bicara tentang substansi yang namanya jurnalis waktu itu lebih spesifik ya.
Itu lebih kepada bagaimana terpaan asing, streaming-streaming TV internasional ya, masuk ke Indonesia itu nggak fair.
Masa Kompas TV dibikin regulasi seperti ini, tapi yang TV asing dibiarkan seperti itu, begitu. Itu sih concernnya.
Dan itu jelas sekali, bahkan di YouTube saya pernah diundang di Deddy Corbuzier.